Oh, udah balik lagi.
Kelamaan di rumah takut kangen sama Kak Cimot ya?
Apaan sih Kak Cimot, GR banget deh.
Kok sepi ya?
Iya, Tisna sama Mas Pur belum balik lagi dari kampung.
Oh, kalau Bang Ojak?
Baru aja tadi ngantar Haji Sodik. Gue balik lagi.
Lu mau es buah kagak?
Kagak, Babe mau.
Alia juga mau dong, Kong.
Ada yang mau juga?
Udah ntar gua kembaliin.
Dibungkus aja ya, Be.
Makannya di rumah aja.
Iya, masa di tengah jalan.
Belum selesai juga.
Kalau kata orang berangkat siang kesiangan.
Rezeki lo keburu dipatok ayam.
Mudah-mudahan Bang Ojak dapat penumpang yang banyak.
Mogok lagi.
Kagak, cuma susah doang.
Masya Allah. Kenapa, Pak Haji? Duitnya kagak ada. Kecopetan? Bukan kecopetan. Emang kagak ada. Duitnya sama.
Gua. Oh. Ya udah lu ke rumah gua aja. Terus yang jaga warung ini siapa? Ya udah ntar anak gua suruh kemari. Ya udah Pak Haji. Makasih. Sama-sama Pak Haji.
Mogok lagi, Bang. Baru kemarin masuk bengkel.
Ada mogok, bensinnya habis. Kenapa didorong-dorong? Bukan diisin bensin dah.
Eh, taplak, ini juga gue mau beliin bensin.
Bang, kenapa?
Yang satu masukin di mangkok, gue mau makan sekarang.
Baru juga mau ditaruh mangkok, Be. Apaan lagi sih?
Itu tadi esnya gue belum bayar, duitnya kagak ada.
Lu mau ke mana? Kan katanya belum bayar.
Udah ntar aja. Lu taruh dulu esnya di mangkok.
Mot, lu kagak jualan koran? Dagang, Bang.
Ya, Bang Ojak norak nih.
Bang, sekarang kan masih cuti bersama, masih tanggal merah.
koran koran gak ada yang terserah
Makanya baca koran dong. Itu kan sumber informasi, Bang.
Belagu lo. Ya udah, mana sini koran lo, gue beli. Ada kagak?
Ada noh. Tapi yang kemarin mau.
Enggak, lecek ya muka lo.
Siapa lo berani-berani bangunin gua?
Jangan tidur lagi dong.
Kita kan belum ketemu dari kemarin, Bang.
Maafin emang ya.
Ngapain sih, Bang?
Jerawat atau bisul?
Emangnya gue Purno?
Ya dia kan mukanya bermasalah.
Menurut lo, gua kurusan kagak?
Iya, tadi gue tanya bini gue.
Gua kurusan apa kagak?
Ngapain sih lu deket-deket? Tadi katanya.
Menurut lo gua kurusan apa kagak?
Tinggal jawab doang, ngapain lu deket-deket?
Jak, anterin gua ke warung.
Haji ngapain sih?
Gue pengen ngeliat.
Sedikit doang, Jak.
Namanya juga puasa.
Lu makan aja yang banyak.
Ntar yuk bongsor lagi tuh ke si Udin.
Ah, jangan sampai kayak dia.
Ayo, Pak Haji. Jak. Makasih, Pak Haji. Ya. Tak, Din. Ya, Jak.
Oh, udah balik lagi.
Kelamaan di rumah takut kangen sama Kak Cimot ya?
Apaan sih Kak Cimot, GR banget deh.
Kok sepi ya?
Iya, Bang Tisna sama Mas Pur belum balik lagi dari kampung.
Oh, kalau Bang Ojak?
Baru aja tadi ngantar Haji Sodik, gue balik lagi.
sodi jangan balik lagi